Kompol D memiliki terkaitannya dengan hubungan dengan N.
Sejak mencatat rekor tertinggi pada 9 Maret 2022 di angka Rp1.036.000 per gram, harga logam mulia emas masih tertekan hingga saat ini.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Jadi untuk sampai saat ini kami jawab dulu, alhamdulillah belum ada angka kematian dari kasus cacar monyet atau monkeypox di Indonesia.
literasi keuangan kita itu baru mencapai empat puluh sembilan enam puluh delapan
Mengonsumsi minuman dingin saat cuaca panas memang menyegarkan pastinya.
Ya waktu itu juga mas saya letnan 2, letnan 1.
Attitude-nya bagaimana, itulah yang harus kita pantau sebenarnya.
Anak yang berangkat dengan kendaraan umum.
Apalagi Samarinda kan sangat beragam ya penduduknya.
Kalau misalnya Fed-nya mulai dovish, kita beli, tahun depan kita lihat.
Dulu saya masih anak-anak, masih sekolah, keadaan gelap gulita, alhamdulillah.
Sementara minyak goreng kemasan dijual oleh pedagang antara Rp48.000 hingga Rp53.000 per 2 liter.
Suwandi Bing Adi ngajak Koko kepanasian ya waktu itu nih.
Jadi bisa cobain dengan harga murah.
Dan ini benar-benar wah, sebuah kenikmatan yang mungkin nggak ya bisa didapatkan Setiap hari. Setiap hari.
Jadi bedanya menurut saya adalah ini lebih kayak juicy gitu dan mungkin Anda lihat nih.
Saya perhatiin hampir setiap rumah itu ada.
Itu kan yang ex coach Oki, semua yang coach Ahang, semua yang ex player, terus dia mau bisa jadi pelatih.
Selain itu, listrik dari panel surya ini juga telah berkontribusi dalam pengurangan dampak emisi sekitar
Basicnya sih yang jelas berbeda itu pertama jenis daging. Jenis daging. Ya, habis jenis daging dan kemudian tentunya saus.
Kalau misalnya kita tidak melanjutkan dosis ketiga ini.
Jadi nggak akan tertukar nih.
Juga diinformasikan dari keterangan.
Anak anak sini kan sekolahnya di Bogor semua.
Cuman deg-degannya memang pada saat proses reading malah.
Penyelamatan maskapai plat merah ini pun menjadi sorotan oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Kenapa? Nggak ada kepikiran buat sekolah di Bandung?
Dan memilih menyetorkan produknya ke sejumlah toko oleh-oleh di daerah istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Katakanlah tadi Mbak Ina sempat menyebutkan Jerman.
Ya kalau kerja itu banyak.
Itu kayaknya lebih enak gitu ya.
Jadi perusahaan yang tanpa tidak membayar.
Dan ini saya ketahui dari alat-alat kerja kami seperti kamera, itu banyak sekali di.
Nanti dengan adanya NIK sebagai NPWP.
Atau naik sebesar 0,07 miliar secara bulanan.
Ini mereka yang berada di luar dari TPSLN.
Cuaca panas karena Indonesia memasuki musim kemarau.
Tapi kalau tidak menjalankan dengan sungguh-sungguh ya.
Sisik terenggiling sebagai bahan baku obat tradisional.
Di bawah pohon kurma, tempat bermain yang aman untuk anak-anak.
Waktu akan berkampanye untuk periode keduanya masa jabatan sebagai Presiden Amerika.
Banyak guru juga tidak terinformasi dengan benar.